Bareskrim Polri menghentikan penyidikan kasus pelecehan seksual yang dilaporkan istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi.
Setelah gelar perkara, Bareskrim Polri tidak menemukan adanya tindak pidana pelecehan seksual yang dilakukan Brigadir Yosua kepada istri Ferdy Sambo.
Dengan adanya keputusan Bareskrim Polri, maka Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK turut menolak permohonan perlindungan yang diajukan Putri Candrawati.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wakil Ketua LPSK, Maneger Nasution, dan ada kuasa hukum istri Ferdy Sambo, Patra M. Zen.
Selamat sore, Bang Patra.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, Mbak Rifana.
Dan selamat sore Pak Maneger.
Selamat sore Pak Menegar.
Selamat sore Pak Maneger.
Oke, tampaknya kita mengalami kendala komunikasi dengan Pak.
Pak Manager sudah mendengar suara saya?
Oke, Pak Menaker, saya mau langsung tanya ke Anda.
LPSK menolak permohonan perlindungan terhadap istri Ferdy Sambo, Putri Candrawati.
Apa alasan LPSK menolak permohonan tersebut, Pak Maneger?
LPSK menerima permohonan itu kan tanggal 14 Juli yang lalu.
Lalu LPSK melakukan permintaan keterangan.
Kemudian asesmen dengan tersurat kepada Bu P.
Kita bersurat tiga kali.
Surat pertama beliau.
Berkunjung ke LPSK dengan alasan bahwa secara psikologis belum memungkinkan.
Kemudian LPSK bersurat lagi.
Kemudian dihadiri oleh kuasa hukum.
Sambil membawa hasil.
Asesmen psikologis dengan membawa juga dua psikolog ke LPSK.
Nah, LPSK kemudian berdiskusi dengan kawan-kawan penasihat hukum.
Dan menyampaikan bahwa LPSK sebagai lembaga negara yang mandiri.
Karena mandat kita melindungi saksi maupun korban dalam proses peradilan pidana.
Maka kemudian kita mengatakan kepada kawan-kawan bahwa LPSK akan melakukan asesmen sendiri.
Terhadap asesmen psikologis terhadap Ibu P.
Nah, karena itu kemudian kita bersurat.
Yang ketiga, dalam surat kita itu memberi alternatif sesungguhnya.
Ibu P datang ke kantor kita, ke LPSK.
Pak Menegar, mohon maaf saya tidak bisa begitu mendengar suara Anda ya.
Mana LPSK dan Ibu P itu berkenan ditemui.
Pada akhirnya kita dapat informasi.
Bahwa Ibu P itu kemudian berkenan ditemui di rumah beliau.
Pada kesempatan itu kemudian kita datang, tim LPSK datang.
Sambil bersama dua tenaga profesional yang selama ini bekerjasama dengan LPSK.
Satu psikolog dan satu psikiater.
Kemudian kita sudah berdiskusi dengan
Dua tenaga yang membantu kita, dua tenaga profesional itu.
Hanya memang diinformasikan tidak banyak informasi yang bisa digali.
Karena apa, kondisi UP-nya belum terlalu memungkinkan untuk banyak memberikan keterangan.
Pak Menegar, mohon maaf sekali saya tidak bisa mendengar suara Anda.
Kayaknya kita harus memperbaiki dulu komunikasi kita ya.
Saya mau ke Bang Patra terlebih dahulu.
Bang Patra, tadi saya belum bisa dapat poinnya Pak Maneger.
Karena saya tidak bisa mendengar suaranya Pak Menegar dengan clear begitu, dengan jelas.
Respon tim kuasa hukum dengan penolakan perlindungan dari LPSK.
Kepada klien Anda, Ibu Putri Candrawati, seperti apa?
Baik, terima kasih Mbak Rifana ya.
Ada dua hal yang mau saya sampaikan.
Pertama, untuk kewenangan LPSK, Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Tentu sebagai lembaga negara.
Lembaga ini punya kewenangan dan juga punya tentu saja pertimbangan ya.
Jadi saya nggak mau masuk ke soal itu. Itu yang pertama.
Namun yang kedua saya mau sampaikan ya.
Terkait dengan posisi klien saya dengan tentu tim kuasa hukum ya.
Ini perlu kami sampaikan.
Saya ini advokat.
Hari ini advokat, kemarin advokat, ya besok juga saya advokat.
Karenanya yang perlu saya sampaikan adalah.
Hubungan antara advokat dengan klien adalah hubungan kepercayaan.
Karena hubungan kepercayaan ini, maka klien menyampaikan kepada kami.
Bahwa telah terjadi ya apa yang disebut perlakuan kekerasan seksual, pelecehan.
Dan ya pencabulan tadi.
Nah, oleh karenanya tentu dugaan ini dilaporkan.
Kenapa dilaporkan? Itu tadi, Pak Rifana.
Karena hubungan klien dengan hubungan klien apa advokatnya itu.
Kita terikat yang namanya.
Reciprocal trust ya, kepercayaan timbal balik dan respect. Oke, jadi Anda percaya dengan apa yang
Disampaikan oleh klien Anda begitu ya, Pak Patra ya?
Bukan, bukan soal percaya atau nggak percaya ini ya.
Memang advokat itu diikat.
Dengan apa yang disebut dengan prinsip kepercayaan timbal balik.
Soal percaya atau tidak percaya itu.
Itulah gunanya adanya penyidikan.
Gunanya ada nanti proses peradilan ya.
Tapi yang mau saya sampaikan adalah.
Hubungan antara advokat dengan ya kliennya itu.
Hubungan rasa hormat, respect.
Hubungan apa yang disebut dengan courtesy, kesopanan.
Dan hubungan kaitannya dengan reciprocal trust.
Hubungan kepercayaan timbal balik begitu.
Bang Patra, artinya Anda tidak masalah.
Anda dan klien Anda tidak masalah ketika LPSK.
Tidak memberikan perlindungan begitu ya.
Kepada Ibu Putri Candrawati.
Karena sekali lagi itu nanti akan dibuktikan dalam proses persidangan.
anda ingin mengatakan begitu
Tidak masalah bahwa LPSK menolak permohonan perlindungan?
Itulah yang saya sampaikan.
Karena saya ini ya terlibat dulu membentuk undang-undang.
Kasih masukan LPSK ini sebelumnya.
Maka saya bilang saya tidak mau mencampuri.
Ya, lembaga negara ini. Kenapa?
Tentu punya kewenangan dan punya pertimbangan begitu, Mbak.
Baik, baik. Saya mau ke Pak Menegar.
Pak Menegar, apakah kemudian sejak awal LPSK meyakini
Bahwa sebetulnya Ibu Putri Candrawati ini tidak memerlukan.
Perlindungan dari LPSK karena tidak ada pelecehan seksual.
Di rumah dinas di TKP pada tanggal 8 Juli seperti yang dilaporkan.
Ibu P ini kan mengajukan permohonan ke LPSK.
Itu tanggal 14 Juli yang lalu.
Lalu kemudian LPSK itu melakukan.

Pertama, beliau tidak datang karena kondisinya belum memungkinkan.
Surat kita yang kedua datang, tapi yang datang adalah kuasa hukum dari Bu P.
Sambil membawa dua psikolog yang melakukan asesmen terhadap Ibu P.
Oleh LPSK kita sampaikan ke kawan-kawan penasihat hukum Ibu P.
Bahwa sebagai lembaga negara kita akan melakukan assessment sendiri.
Kemudian kita bersurat yang ketiga.
Yang ketiga itu kita menyatakan boleh datang ke LPSK.
Kalau kondisi memungkinkan, atau ada kesepakatan di tempat tertentu.
Yang nyaman dan kemudian LPSK bisa datang.
Maka terjadilah pertemuan pada surat kita yang ketiga itu.
Kita membawa dua tenaga profesional, satu psikolog dan satu psikiater.
Dari informasi yang disampaikan ke kita oleh dua tenaga ini, memang diakui.
Masih ada kesulitan untuk berkomunikasi.
Belum banyak informasi yang bisa didapatkan.
Tetapi bagaimanapun LPSK terus melakukan analisa terhadap.
Terpenuhi atau tidaknya persyaratan.
Mbak, sampai sekarang LPSK sedang melakukan pemeriksaan mendalam.
Keputusan diterima atau tidak permohonan Ibu P.
Sebagai terlindung LPSK itu secara resmi akan kami putuskan.
Dalam sidang mahkamah pimpinan LPSK esok, Senin.
Oke, baik. Baik, artinya.
Sampai sekarang LPSK secara kelembagaan belum memberikan.
Mohon dicatat LPSK baru besok akan melakukan sidang.
Dan memutuskan diterima atau tidaknya permohonan Ibu P.
Artinya sebentar Pak Menegar.
Artinya LPSK belum memutuskan apakah akan menolak.
Ataupun menerima permohonan perlindungan terhadap Putri Candrawati.
Yang ingin saya tanyakan, apakah kemudian dengan gugurnya
Yang disampaikan oleh Barreskrim.
Barreskrim Polri kan sudah menggugurkan laporan pelecehan seksualnya.
Apakah kemudian ini berarti LPSK menilai tidak ada pelecehan seksual juga?
Yang dialami oleh Ibu Putri?
Sama seperti

Karena LPSK tentu mandatnya pada proses peradilan pidana.
Maka juga besok yang menjadi pertimbangan kami.
Salah satu persyaratan untuk diterima tidaknya permohonan jadi terlindung itu kan.
Sifat pentingnya keterangan.
Sifat pentingnya keterangan, apakah yang bersangkutan punya keterangan penting nggak?
Kalau ada proses hukum.
Apakah ia sebagai saksi atau sebagai korban.
Pertanyaannya, apakah ada tindak pidananya?
LPSK biasanya itu melihat tindak pidana itu dengan melihat laporan polisinya seperti apa.
Dulu LP-nya sudah kita terima.
Tetapi kemudian memang ada informasi baru bahwa ternyata.
Lp ini kemudian oleh teman teman Barreskrim misalnya.
Disebut tidak memenuhi unsur disebut sebagai pidana.
Nah, tentu informasi ini besok akan menjadi pertimbangan buat pimpinan LPSK.
Untuk menerima atau tidaknya permohonan Ibu P sebagai terlindung LPSK.
Jadi itu salah satu, Mbak, yang kita pertimbangkan.
Di samping hasil asesmen yang dilakukan oleh psikolog dan psikiater yang kita tugaskan.
Kalau berkaca pada kasus-kasus sebelumnya yang ditangani oleh LPSK ya Pak Menegar.
Biasanya kalau kasus hukumnya kemudian digugurkan oleh Polri, oleh penyidik,
Apakah LPSK tidak bisa kemudian memberikan perlindungan kepada yang bersangkutan?
Kalau dilihat kasus-kasus sebelumnya kan itu berpegang.

Pertama itu memang harus ada tindak pidananya.
Kalau tidak ada tindak pidana, maka LPSK tidak punya mandat.
Karena LPSK itu, Bang Patra sebagai orang yang ikut menyusun peraturan dari dulu itu.
Ya, mandatnya memang pada tindak pidana. Tindak pidana pun tertentu.
Jadi kalau tidak ada tindak pidana, memang LPSK sekali lagi tidak punya mandat untuk masuk ke wilayah itu. Baik, kalau
Tidak ada tindak pidana, maka LPSK tidak punya mandat untuk bisa memberikan perlindungan.
Kepada saksi ataupun korban yang mengadu ataupun meminta permohonan kepada LPSK.
Bang Patra, saya ingin tanya, dengan keputusan Bareskrim menghentikan penyidikan kasus pelecehan seksual terhadap klien Anda,
Ini langkah kuasa hukum seperti apa? Karena ini tidak ada tindak pidananya.
Pada saat ada yang namanya laporan pidana.
Tentu kewenangan itu ada di penyelidik maupun penyidik.
Dalam hal ini sekarang penyidik menyatakan kesimpulannya atau hasil dari penyidikannya.
Kalau itu kita tentu sudah sama sama tahu dan prosesnya ini ya tentu kita hormati.
Karena memang begitulah proses penyidikan.
Tapi ada sekarang juga yang perlu kita tahu bahwa proses penyidikan terhadap dugaan tindak pidana.
Yang menewaskan orang lain itu juga ada.
Begitu loh ya. Nah, tentu.

Nanti dan ada kaitannya ya.
Terkait dengan laporan ini tentu saja kan.
Yang kita pegang adalah prinsip tadi ya.
Tidak hanya trustworthy antara klien dengan advokat.
Tapi advokat juga ada hubungan trustworthy, kepercayaan dengan profesi lain, Mbak Rifana.
Kepercayaan atau hubungan kepercayaan apa dengan profesi lain?
Ya tentu saja dengan asesmen ya psikolog.
Karena untuk mengetahui kondisi kejiwaan.
Kita kan nggak tahu, nggak punya ahli advokat ini.
Makanya saya setuju misalnya LPSK ya juga menyiapkan dan ada tim asesmen psikolog itunya sendiri.
Itu memang begitu tahapannya.
Ya, karena baik saya maupun komisioner LPSK mungkin tidak memiliki kemampuan atau pengetahuan tentang psikolog.
Nah, yang saya mau sampaikan adalah proses ini masih berjalan begitu ya.
Nah, proses ini masih berjalan, tapi juga yang kami mau sampaikan adalah.
Bahwa ada hubungan dan prinsip antara klien dengan advokat, advokat dengan profesi lain ya.
Advokat dengan LPSK, advokat dengan tentu saja ya lembaga kepolisian.
Yang hubungan dalam sistem peradilan pidana.
Sebenarnya sama.
Baik, Bang Patra, saya udah dapat poin apa yang Anda ingin sampaikan ya.
Apa yang sama, ya, apa yang sama memastikan peradilan ini berjalan dengan adil, begitu.
Oke, memastikan bahwa peradilan ini berjalan dengan adil, tapi para penyidik di Barreskrim Polri.
Mengatakan bahwa laporan pelecehan seksual yang disampaikan oleh klien Anda.
Kepada Polres Jakarta Selatan itu digunakan sebagai salah satu cara.
Untuk menghalangi penyidikan kasus penembakan Brigadir Yosua.
Klien Anda bisa dijerat pidana karena memberikan kesaksian palsu dan obstruction of justice.
Jawaban Anda seperti apa, Bang Patra?
Nah, kalau obstruction of justice itu kita kembali ke sejarahnya 1789 ya.
Itu di Amerika Serikat ya.
Kenapa ada istilah obstruction of justice di abad ke-18 itu yang dihalangi di yang namanya apa?
Penghalangan itu sifatnya nanti pada saat yang disebut dengan apa? Proses di persidangan atau pengadilan.
Karena kalau kita lihat dari arah obstruction of justice, tentu saja.
Hal-hal yang dinilai itu bisa mempengaruhi baik penyidik, baik penuntut umum, termasuk advokat.
Bisa dihalangi ya untuk mengetahui kebenaran materialnya begitu loh.
Ya, itu yang disebut dengan obstruction of justice.
Karena undang-undang yang dibuat pada waktu itu adalah.
undang kehakiman tahun seribu tujuh ratus delapan puluh sembilan
1789. Bang Patra.
Poinnya adalah bagaimana kemudian Sifatnya ini ya nanti dalam proses pengadilan dan prosesnya.
poinnya adalah bagaimana kemudian tim kuasa hukum mengingatkan
Kemudian tim kuasa hukum mengantisipasi jika klien Anda, Ibu Putri Candrawati,
Kemudian terjerat pidana karena dianggap melakukan obstruction of justice.
Memberikan keterangan palsu karena kasus pelaporan pelecehan seksualnya ini.
Dianggap gugur dan tidak ditemukan tindak pidana.
Itu dianggap menghalangi penyidikan dari kasus penembakan Brigadir Yosua.
Langkah antisipasi dari kuasa hukum bagaimana supaya klien Anda tidak terjerat pidana?
Kita itu mengikuti proses hukumnya.
Jadi dalam kaitan ini tentu ya.
Advokat ini bukan menyalahkan yang benar, membenarkan yang salah.
Bukan, tetapi ya.
Kita mau hak hukum klien kami itu dipenuhi.
Kita mau proses pengadilannya ya itu adil, fair trial, begitu Mbak.
Oke, tapi pertanyaan saya, jadi langkah antisipasinya selain memastikan bahwa itu fair trial di pengadilan,
Bagaimana kita bisa bilang bahwa yang dialami seseorang itu ya.
Itu tidak dialaminya.
Makanya ada proses yang namanya penyelidikan dan penyidikan.
Nah, sekarang proses penyidikannya.
Sudah disampaikan bahwa ada pertimbangan, ada penilaian.
Kalau kami hormati seperti itu, ya.
Termasuk kami menghormati LPSK yang juga prosesnya tengah berjalan begitu loh.
Tapi yang saya mau sampaikan adalah tugas advokat yang utama hanya dua.
Memastikan hak hukum klien saya ini dipenuhi.
Dan juga memastikan persidangan nanti ya pengadilan itu berjalan secara adil.
Fair trial, itu aja.
Oke, saya mau ke Pak Maneger.
Pak Menegar, ini kuasa hukum tidak memberikan dengan jelas ya.
Apa kemudian langkah antisipasinya kalau kemudian status dari kliennya?
Status dari istri Verdi Sambo ini bisa berubah.
Tapi menurut Pak Menegar, dengan gugurnya kasus pelecehan seksual ini.
Tidak ditemukan adanya tindak pidana.
Malah berpotensi bahwa Ibu Putri Candrawati ini bisa dijerat pidana.
Statusnya Ibu Putri ini menurut LPSK bisa berubah nggak?
Mbak dan Bang Patra.
LPSK itu akan memeriksa empat hal dalam persidangan besok.
Pertama, apakah beliau dengan kondisi terakhir ini.
Punya keterangan penting nggak kalau ada proses hukum?
Itu ditentukan apakah beliau ini punya legal standing nggak.
Dia korban ke atau dia saksi atau apa.
Apakah ada pidananya apa tidak?
Itu yang besok kami diskusikan.
Yang kedua, apakah ada ancaman terhadap yang bersangkutan apa tidak?
Yang ketiga yang kami akan periksa itu soal catatan kesehatan beliau.
Dan kemudian catatan psikologisnya.
Nah, ini kami dengarkan dari satu psikolog dan satu psikiater.
Yang kemarin melakukan assessment terhadap Ibu P.
Lalu yang keempat, kami akan memeriksa soal.
Rekam jejak yang bersangkutan.
Apakah pernah melakukan kejahatan apa tidak.
Nah, dari empat inilah kemudian nanti LPSK kemudian akan memutuskan.
Oh, ternyata Bu P memenuhi syarat atau tidak memenuhi syarat.
Kalau tidak memenuhi syarat, alasannya apa?
Nah, itu kami tentu akan membuat rekomendasi khusus.
Dan insya Allah besok setelah kita melakukan sidang.
Mahkamah Pimpinan kita akan umumkan kepada publik.
Apa pun hasil keputusan LPSK.
Oke, saya mau ke Bang Patra lagi.
Bang Patra, itu tadi sempat disinggung sebetulnya oleh Pak Meneger.
Untuk syaratnya ya.
Salah satu persyaratannya pada saat memberikan keterangan ini.
Apakah Ibu Putri ini berada di bawah tekanan?
Saya ingin tanya, pada saat klien Anda melaporkan ke Polres Jakarta Selatan.
Bahwa Ibu Putri mengalami pelecehan seksual yang dilakukan oleh Brigadir Yosua.
Ini atas kesadaran sendiri atau suruhan suaminya?
Jangan dijawab dulu Bang Patra, kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kita lanjutkan perbincangan kita dengan kuasa hukum Putri Candrawati.
Istri Verdi Sambo, ada Patra MZ dan juga Wakil Ketua LPSK.
Maneger Nasution. Saya mau ke Bang Patra.
Bang Patra, tadi sebelumnya saya sudah tanya ya.
Dengan gugurnya kasus pelecehan seksual terhadap klien Anda.
Dan tadi juga disebutkan oleh Pak Meneger.
Salah satu syaratnya nanti akan diakses.
Apakah pada saat memberikan keterangan kepada Polres Jakarta Selatan ini
Klien Anda berada di bawah tekanan suaminya atas perintah suaminya.
Atau ini memang pengakuan dia sendiri?
Ataupun ini merupakan kesadaran dia sendiri ketika melaporkan pelecehan seksual.
Ke Polres Jaksel yang dilakukan oleh Brigadir Yosua?
Fair trial itu ya prinsip dasarnya adalah hak untuk semua pihak.
Didengar secara ya sama di muka hukum.
Fair trial itu adalah hak setiap orang dipersamakan.
Diperlakukan yang sama dalam sebuah tribunal.
Jadi pemeriksaannya harus adil.

Kalau ada pertanyaan-pertanyaan yang seperti itu, ya.
Kita tunggu aja nanti di persidangan.
Nggak perlu kita perdebatkan sebelum persidangan.
Karena bentuk dari pernyataan apa pun bisa merugikan.
Dan maupun menguntungkan.
Nah, tetapi dalam proses fire trial tadi yang saya sampaikan.
Apa pun.
Pertanyaan pertanyaan yang terkait dengan peristiwa.
Itu dapat ditanyakan nanti sama penuntut umum.
Ya, dan itu yang saya sebut dengan ya kembali lagi.
Peran advokat ini memastikan hak hukum klien terpenuhi.
Dan juga proses peradilan yang adil begitu ya.
Oke, proses peradilan yang adil nanti ditanyakan saja begitu ya di persidangan.
Tapi ini sudah memicu ataupun menyita perhatian publik.
Bahkan Presiden Jokowi.
Juga sampai mengungkapkan 4 kali begitu ya.
Warningnya agar kasus ini dibuka seterang-terangnya.
Karena kesaksian dari klien Anda merupakan kesaksian kunci.
Yang bisa membuka kotak Pandora terhadap kasus ini.
Jadi saya ingin tanya sekali lagi.
Laporan Putri Candrawati ke Polres Jakarta Selatan.
Itu atas perintah suaminya atau kesadaran dirinya sendiri?
Bukan tugas saya menjawab itu. Ya.
Bukan tugas advokat menjawab itu.
Tugas advokat itu adalah.
Memastikan hak kliennya dipenuhi.
Dan memastikan proses peradilannya.
Dilaksanakan secara adil begitu.
Oke, proses peradilan bisa berjalan secara adil.
Kalau saksi ataupun korbannya mengucapkan.
Mengungkapkan fakta yang sebenarnya, Bang Patra.
Itu yang harus digarisbawahi dari klien Anda.
Saya ingin tanya ke Pak Menegar.
Masyarakat itu kepentingannya ya.
Sudah diwakili oleh penuntut umum nanti.
Dalam sistem peradilan pidana.
Masyarakat kepentingannya nanti ya.
Itu diwakili oleh penuntut umum.
Jadi cobalah ya kita tunggu nanti di persidangan.
di persidangan kan begitu
Oke, saya ingin tanya ke LPSK.
Pak Menegar, ada informasi yang disampaikan.
Oleh salah satu pimpinan LPSK.
Bahwa ada pemberian amplop dalam map coklat.
Yang diberikan oleh salah satu bawahan.
Dari Irjen Polisi Verdi Sambo.
Kepada staf LPSK pada tanggal 13 Juli.
Pada saat itu amplop coklat diberikan.
Agar LPSK memberikan perlindungan.
Kepada istri Ferdy Sambo, Putri Candrawati.
Ada dugaan suap begitu, Pak Menegar?
Halo Mbak, suara kedengaran Mbak?
Silakan Pak Manager.
Juli yang lalu, saya ingin sekaligus.
Memberi klarifikasi terhadap penjelasannya.
Pak Mahfud di video yang beredar itu.
Pak Mahfud menyebut lokusnya yang benar.
Tanggal 13 Juli yang lalu, lokusnya.
Di Propam, di Mabes Polri.
LPSK mendatangi, berkomunikasi, bertemu dengan Bu P.
Ada dua staf kita.
Begitu selesai dengan P.
Salah satu staf kita sholat.
Kemudian yang satu lagi nunggu.
Waktu staf kita nunggu.
Ada seseorang dengan pakaian seragam hitam.
Membawa satu map.
Yang isinya ada dua amplop.
Mau diserahkan ke staf kita.
Yang terlihat oleh staf kita di map itu.
Ada dua amplop warna coklat.
Meski dipesankan oleh yang bawa map itu.
Itu dari Bapak.
Tetapi kita ingin pastikan.
Dan ini sudah ada pernyataan di
Kita sudah kita klarifikasi semalam.
Tidak tahu isinya apa.
Tetap kita meyakini itu bukan.
Berkas dari kelengkapan.
Permohonan yang bersangkutan.
Dengan begitu kita ingin menyampaikan kepada publik.
LPSK menolak pemberian itu.
Tidak menerima, tapi menolak.
Kalau menerima berarti.
Itu terjadi suap menyuap.
Tapi yang benar LPSK menolak.
Bang Patra singkat saja.
Kenapa kemudian klien Anda dan suaminya
Terutama suaminya ya.
Suaminya menyuruh bawahannya.
Untuk memberikan sesuatu.
Kita tidak tahu apa ya.
Tapi sesuatu itu dimaknai oleh teman-teman dari LPSK.
Sesuatu itu kemudian ditolak oleh staf LPSK.
Kenapa harus diberikan itu?
Kalau memang meyakini suatu kebenaran.
Tapi kenapa harus diberikan sesuatu itu?
Untuk melindungi istrinya, Bang Patra?
Saya baru tahu di nonton ini malah.
Nggak tahu itu soal itu.
Jadi klien Anda tidak pernah menyampaikan itu ya?
Apa peristiwanya, apa-apa saya nggak tahu ini.
Kayaknya saya kebanyakan nonton ini apa.
YouTube pengajian kali, nggak tahu lah.
Oke, artinya klien Anda tidak menyampaikan itu.
Kepada Anda ya.
Tidak menyampaikan adanya peristiwa tanggal 13 Juli.
Pemberian amplop coklat yang sesuatu itu.
Kepada staf LPSK untuk melindungi dirinya.
Untuk melindungi Putri Candrawati.
Tidak ada pembicaraan itu ya, Bang Patra, kepada Anda?
Tidak tahu. Saya nggak tahu Mbak Rifana ya.
Kalau nggak tahu saya bilang nggak tahu.
Baik, baik. Kita tunggu nanti bagaimana persidangannya.
Karena sekali lagi sebentar lagi berkasnya ini akan dilimpahkan.
Ke kejaksaan, artinya kita bisa menyaksikan nanti.
Bagaimana proses peradilannya, apakah betul seperti yang
Disampaikan oleh Bang Patra ini akan menjadi fair trial.
Apakah saksi-saksi dan juga korban bisa berbicara?
Yang sebenar-benarnya, mengungkapkan fakta yang sebenar-benarnya.
Di persidangan kita tunggu nanti bersama, kita kawal bersama.
Terima kasih sekali Wakil Ketua LPSK Meneger Nasution.
Dan juga kuasa hukum istri Verdi Sambo Putri Candrawati.
Bang Patra M. Zain, sehat selalu Bang Patra dan juga Pak Menegar.
Terima kasih. Assalamualaikum.
Dan informasi terkini lainnya akan kami hadirkan.
Sesaat lagi tetaplah bersama CNN Indonesia Newsroom.